Anda mungkin mulai kesulitan mencari tempe dan tahu di pasaran dalam 3 hari terakhir ini.
Salah satunya di Pasar Kebayoran, Jakarta Selatan.
Karena sulit didapat, harga tempe satu papan naik menjadi 10 hingga 12 ribu rupiah.
Dari sebelumnya Rp5 hingga Rp6.000.
Kelangkaan serta kenaikan harga itu pun dikeluhkan sejumlah pelanggan tahu dan tempe.
Setelah sempat mogok produksi massal mulai Senin pagi.
Produsen tempe tahu di kawasan Johar Baru, Jakarta Pusat kembali berproduksi.
Bedanya, para produsen terpaksa memperkecil ukuran tempe dan tahu serta menaikkan harganya.
Jika biasanya Rp5.000 per potong, naik menjadi Rp6.000.
Kita ya pusing sekali.
Orang gimana ya, tempe tadinya kacangnya cuma 700, sekarang udah 900.
Jadi kita baginya susah.
Kalau jualan tempe kayu ini tuh langganan mungkin dinaikin ya nggak mau.
Kalau keadaan begini. Ya.
Konsumen juga saya harap supaya mengerti, Pak lah, karena ini bukan permainan kami.
Orang cinta tempe dan tahu.
Kalau nggak dengan cara ini, kita mau gimana, Pak?
Ini pun bahan uji coba.
Kalau dengan cara ini kok nggak ketemu atau masih merugi, terpaksa ya.
Kita nggak dagang lagi lah Pak gitu.
Demikian juga dengan penjual tahu Sumedang di sepanjang kawasan.
Jalan Raya Bandung, Garut, Jawa Barat.
Akibatnya, omset mereka pun turun karena stok yang terbatas.
Tim Liputan CNN Indonesia.